Kembali di berita utama, saudara, kami memiliki 5 informasi pilihan yang tentunya sangat menarik untuk Anda simak.
Kita lihat yang pertama ada kesal ke suami, ibu racuni anak tiri.
Saudara, seorang ibu tiri di Rokan Hilir, Riau tega meracuni anaknya akibat sakit hati dengan sang suami.
Korban yang sempat mengalami kejang berhasil selamat usai dibawa ke rumah sakit.
Hanya karena sakit hati kepada suami yang tak mau diajak pulang kampung, seorang istri nekat.
Peristiwa yang terjadi di Jalan Dusun Siluang, Kecamatan Tanjung Medan, Kabupaten Rokan Hilir, Riau, sempat membuat korban kejang.
Dengan kondisi tergeletak di teras rumah, korban pun berupaya memuntahkan racun yang dicampurkan ke dalam minuman kopi oleh ibu tirinya.
Melihat kondisi ini, sang bibi yang kebetulan datang langsung menghubungi ayah korban untuk dibawa ke rumah sakit.
Sementara itu, paman korban yang tak
Terima langsung menjebloskan pelaku ke penjara.
Kejang-kejang di rumah setelah diberi minuman Golda, kopi, sebangsa minuman kemasan oleh ibu tiri, dalam hal ini inisial tersangka R.
Perlu kami sampaikan juga motif tersangka inisial R melakukan meracuni anak tiri dari korban.
Yaitu karena merasa sakit hati dengan bapak korban, dalam hal ini suami tersangka inisial R.
Saat ini kondisi korban sudah mulai membaik usai mendapatkan perawatan medis.
Pelaku pun sudah diamankan kepolisian sektor Pujut.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara atas kekerasan dalam rumah tangga.